Dibacakan. Selanjutnya, sebagaimana yang disebut di awal persidangan, juga penasihat hukum akan.
Ada usulan majelis, apakah tidak sebaiknya kita 1 jam karena ini bisa makan waktu 3-4.
Siap. Baik. Kami telah pikirkan, pertimbangkan. Oke, terima kasih. ya, Saya bagi waktunya ya. Baik, silakan. Oke, mohon izin.
Sebagai penasihat hukum terdakwa dengan identitas sebagai berikut, yaitu Teddy Minahasa.
Usulan majelis, apakah tidak sebaiknya kita 1 jam karena ini bisa.
Bertindak sebagai penasihat hukum terdakwa dengan identitas sebagai berikut, yaitu Teddy Minahasa.
Artinya semua tuduhan dengan cara rekayasa dan konspirasi terhadap diri saya pada kasus ini.
Hanyalah testimonium di auditu yang tidak dapat dibuktikan sama sekali oleh penyidik maupun oleh jaksa penuntut umum.
Seharusnya ada upaya pembuktian secara konkret terlebih dahulu jika jaksa penuntut umum menarik saya dalam kasus ini.
Paling tidak terdapat kecukupan alat bukti tentang penukaran sabu dengan tas tersebut.
Dan didukung dengan fakta lain tentang kapan dilakukan, di mana penukaran dilakukan, siapa yang melakukan, dengan cara bagaimana melakukannya.